Orang usaha itu memang ada prosesnya.
Usaha kicimpring Kang Mus aja awalnya tersendat-sendat.
Sampai.
Kang Mus sempet ngira gak bakal bisa jalan.
Itu susahnya, Cep.
Kadang-kadang saya juga punya masalah yang sama.
Apa-apa maunya buru-buru.
Mungkin itu yang harus kita lakukan sekarang.
Belajar sabar itu gimana, Cep?
Gini, nanti kalau Kang Ujang udah dateng.
Bukain pintu, terus suruh masuk.
Setelah masuk, suruh dia duduk.
Itu sih aku udah tahu.
Yang aku belum tahu setelah itu aku harus gimana.
Teteh tanya, Kang Ujang mau minum apa?
Itu juga aku udah tahu.
Kalau gitu berarti Teteh udah tahu semua.
Itu kayaknya Kang Ujang udah datang.
Aku mau bukain pintu, nyuruh dia masuk.
Terus nyuruh dia.
Duduk.
Habis itu aku tanya, Kang Ujang mau minum apa?
Kopi hitamnya dua.
Besok saya ke sini lagi sebelum Kang Mus berangkat.
Kamu tahu kenapa kopi ini nikmat?
Karena campuran antara pahit sama manis.
Pernah minum segelas gula yang diseduh air panas?
Tapi tahu kira-kira gimana.
Kayaknya enakan ini, ada pahitnya.
Kalau kopinya aja?
Kalau cuma pahit aja, kayaknya nggak enak juga.
Hidup kita juga seperti kopi ini.
Campuran antara pahit sama manis.
Campuran antara susah dan senang.
Susah melulu nggak enak.
Cuma senang aja juga kayaknya nggak asik.
Mari kita nikmati kehidupan.
jangan lupa subscribe channel rina shona

Nyali.
Ada yang harus kita omongin.
Besok Kang Mus berangkat.
Biarpun belakangan ini.
Di antara kita terasa nggak nyaman.
Saya pengen kamu tetap ada.
Saya cuma paham produksi.
Saya butuh kamu buat urusan promosi sama pemasaran.
Saya sudah gak percaya sama kamu.
Ada yang memanfaatkan keadaan.
Salah seorang musuh Akang.
Terminal bukan prioritas lagi buat saya.
Di depan saya.
Anak kemarin sore.
Hadapi saya sekarang.
Atau ganti keterangan jenis kelamin di KTP kamu.
Ada mobil yang mau keluar?
hati hati di jalan
Kang Ujang udah pulang, aku udah gak bingung lagi.
Gak bingung buat sementara.
Apa buat selamanya?
Semoga buat selamanya.
Tadi apa yang diomongin sama Kang Ujang?
Kang Ujang minta aku buat bantuin dia.
Produksi.
Dia perlu bantuan aku buat urusan promosi sama pemasaran.
Ini bukan sesuatu yang baru aku mulai.
Tapi tanggung jawab yang udah berjalan.
Dan harus aku terus lanjutkan.
Ini kamu di rumah?
Iya, tapi mau pergi.
Nunggu dijemput Wahyu.
Kamu kayaknya cocok deh sama dia.
Kenapa nggak pacaran aja?
Kalau dia mau serius, berani.
Langsung aja ketemu Abah.
Siapa yang mau ngelamar kamu?
Saya mah jadi rakyat aja lah.
Pusing jadi bos mah.
Suka banyak masalah.
Saya cuma ditanyain sama Kang Cecep.
Mau kerja di sini lagi apa enggak?
Saya disuruh kumpulin teman-teman yang lain.
Bosnya Kang Cecep.
Setahu saya mah.
Kang Cecep juga gak ada niat.
Jadinya siapa tuh?
Kan tadi udah saya bilang.
jangan lupa like share dan subscribe ya